Dia lulus kuliah, bisa nikah, dan gak tinggal bareng lagi sama kita.
Jangan, Pa. Boy harus tetap tinggal bareng sama kita.
Sampai Boy kuliah, sampai Boy menikah, sampai Boy punya anak.
Kalau perlu sampai Boy punya cucu.
Ya kan, Pa? Mama gak mau pisah sama Boy.
Ya kita memang maunya begitu, tapi kita kan nggak bisa maksa juga.
Boy kan pasti akan punya kehidupan sendiri. Dia akan dewasa nanti, Ma.
Cuman harus lebih kuat lagi kakinya sama tangannya juga.
Karena di sana ada Super Bowl yang lumayan gede.
Jadi lu harus bener-bener tahan kaki sama tahan tangan juga.
Refleksnya juga cepet ya.
Lu sih baru latihan udah banyak gaya.
Pelan-pelan aja. Karena ini nggak kayak cuman main gas-gas doang.
Ini lo harus benar-benar nyatu sama hati dan lo harus benar-benar pakai feeling.
Tapi bisa lah lo, Boy. Tenang, gue yakin besok lo pasti.

dia kepulang tempat rambut
io berpikir karena dia sedang kekasih gak mau belong
Tuh.

Kita benar-benar udah kehilangan ya.
Dengan Boy kecil.
Lucu banget Boy waktu kecil ya.
Kok gak ada foto kecilnya Boy?
Mama ini baru sadar.
Atau baru lihat album ini?
Juga Bi Ira tau.
Mau ngeliat album itu.
Suka gak sempet.
Ya sempet lah.
Jadi mama harus bilang wow gitu.
Ya tadi, sebelum Mama datang.
Sekarang kita benar-benar udah gak punya waktu lagi ya, Ma.
Main sama Boy yang kecil dan lucu.
Waktu benar-benar cepat berlalu ya, Ma.
Udah mau lulus SMA.
Sebentar lagi dia kuliah.
Itu di Bandung.
Atau di Jogja?
Terus habis itu?
Boy harus tetap tinggal bareng sama kita.
Sampai boy kuliah.
Sampai Boy menikah.
Sampai boy punya anak.
Kalau perlu sampai Boy punya cucu.
Mama gak mau pisah sama Boy.
Ya kita memang maunya begitu.
Tapi kita kan gak bisa maksa juga.
Boy kan pasti akan punya kehidupan sendiri.
Dia akan dewasa nanti, Ma.
Semua juga salah kita sih.
Kita terlalu sibuk kerja.
Ya.
Kita nggak bisa nikmatin waktu-waktu sama Boy.
Papa no yang gak pernah perhatian sama si Boy karena sibuk.
Walaupun sesibuk apa pun.
Mama tuh masih bisa perhatiin si Boy tau.
Mama tahu nggak?
Adalah hari penting apa untuk Boy?
Ada kejuaraan apa gitu?
Pasti udah lupa.
Udah tua sih.
Pa, dengerin mama ya, Pa.
Kejuaraan tarung tuh udah lewat.
Udah, Boy itu udah pemenangnya.
Besok mah gak ada.
Gak ada kejuaraan apa-apa.
Aduh mama, ampun, ampun.
Besok itu Boy ikut kejuaraan Olimpiade Matematika.
Eh, tapi tunggu.
Siapa yang bilang, Pa, ada olimpiade matematika?
Ini pembuktian kecil.
Tadi katanya mama bilang, mama itu biarpun sibuk.
Tapi perhatian sama anaknya.
Nah, sekarang ngaku deh.
Mama aja nggak tahu besok Boy akan ikut Olimpiade Matematika.
Udah ngaku aja, kita itu memang kurang perhatian sama anak kita.
Emang bener ya.
Kasian si Boy.
Ya memang gak cocok, Ma.
Atau gini aja deh, Ma.
Gimana kalau kita itu besok datang ke Olimpiade Matematika si Boy?
Kita dukung dia.
Kita tinggalin semua kegiatan kita besok.
Aduh, tapi besok Mama ada meeting penting, Papa.
Tapi mama gak peduli, Pa.
Papa juga sebenarnya ada janji penting besok.
Tapi Papa gak peduli.
Siapa takut?
Itu baru namanya anak motor.
Makasih banyak ya.
Apa yang lo lakuin buat gue itu tuh sangat membantu.
Yaudah, ini udah malam banget, mendingan kita pulang.
Enggak kok, gue udah biasa bangun subuh.
Ya udah nanti gue jemput lo aja ya.
Nah, kalau gitu mendingan lu, Sabrina baliknya sama Boy aja.
Ya Boy, biar lu juga tahu alamatnya, biar nggak perlu nyari-nyari lagi nanti.
gak ada man thanks ya
Rin, gak apa-apa kan kalau gue gak ikut anterin? Ada boy ini.
Makasih juga udah mau ajarin gue.
Udah, duluan ya.
gak ada yang mau nanya
gak ada yang mau nanya
Boy.
gak ada yang mau nanya
Dulu ya. Boleh.
gak ada yang mau nanya
Ya.
Nggak usah.
Mas. Dua ya.

Susu.
Kasih.
gak ada yang mau nanya
Cross itu benar-benar.
Hal yang

Jadi lo harus jaga.
Jaga kesehatan.
gak ada yang mau nanya
Kalau tadi lo.
Makasih ya.
gak ada yang mau nanya
Sama siapa?
Lagi dia ya? Lu benar-benar.
Ya. Reva.
Lagi susah. Lu malah.
gak ada yang mau nanya
Tapi agak susah juga.
Juga ya. Motor.
Cross. Tapi lo cepet.
Adaptasinya.
gak ada yang mau gxd
Yuk.
Habis.

makasih ya thank you
Sampai jumpa.
lo benar benar ya
Sampai.
tapi agak susah juga ya